Ngapain kok sini?
Kan Ani sudah pindah, Bang.
Saya udah tahu.
Kalau kau sudah tahu ngapain kau main sini, Bang? Wah, sekarang jualan, Mbak? Nggih, Pak. Kenapa Bang Dedinya udah nggak jualan lagi? Bang Dedi masih jualan. Ini cuma buat nambahin beli garam di
Mau dibungkus apa makan sini, Pak?
Waduh, maaf Mbak, saya mukul kurang.
Mau bayar pajak dulu, Mbak.
Bang, HP-nya bunyi.
Iya, gue juga denger.
Denger kok nggak diangkat.
Loh, emang Bang Deddy udah kagak jualan bubur lagi?
Ini dagangan bininya, mantu gua.
Mau beli kagak lu?
Gua tanya dulu. Gua aja dah.
Om, sini Bang.
gak di siap ya anywhere
Pakai telur kagak?
Pakai telur berapaan?
Kalau kagak pakai telur?
Emang segitu biasanya.
Lu beli aja dulu.
Nanti dulu deh, Be.
Ngapain lo berdua?
Emang ada pengajian?
Gak ada, Mak.
Cuma pengen ngajak makan di rumah makan baru.
Rumah makan apaan?
Rumah makan Ustazah yang kemarin.
Lagi ngurusin pesenan kue.
Emang belum selesai bikin kuenya?
Udah selesai sih.
Cuman yang mesen belum dateng.
Ngapain kok sini?
Kan Ani sudah pindah, Bang.
Saya udah tahu.
Kalau kau sudah tahu.
Ngapain kau main sini, Bang?
Udah pergi, Be?
Nggak jadi beli.
Tadi juga ada be yang nanyain gado-gado.
Nggak jadi beli juga.
Buat siapa?
yang pedas ya
Nggih, Be. Yang
Nggih.
gimana ke rumah mr
ke kanan aku
ke kanan aku
ternyata aku "
Wih, Mbak Surti.
Laku nih jualan gado-gadonya.
Oh, seperti itu.
Yang mesen kue baru bisa datang sejam lagi.
Biar saya aja yang antar, Mak.
Ya mendingan lu masuk masukin deh.
Cobain rumah makannya ustazah yang kemarin.
Kenapa emak gak pergi aja, Mak?
Kan ada saya nungguin di sini, Mak.
Emangnya lo kagak kudu cepet cepet pulang?
Gak apa-apa, Mak.
Hari ini anak saya kan ada les ngaji.
Jadi pulangnya agak siang.
Kalau gitu lo masukin semuanya ke dalam kotak ya.
Mau ganti baju dulu.
Kenapa dikeluarin lagi kuenya?
Bang, kalau ngojek jangan ngelamun aja, Bang.
majelis jadi makanan kok
Apa lo?

nggak ada jadinya tapi noch
Gua kagak aus.
Boleh, tapi situ beli ketoprak saya.
Bubur kacang hijau, Mas.
Enggak, ketoprak aja, Bang.
Satu aja, Bang.
Loh, temannya nggak makan?
Enggak, dia bukan teman saya.
Saya mau beli bubur kacang hijau, Bang.
Mas, bubur kacang hijaunya pakai kentang hitam kagak?
Sini tunggu, duduk.
Duduk dulu, Mas.
Gue nggak tahu.
Kok nggak tahu?
Gue gak sempet ngangkat, Jack.
Itu namanya lo belum teleponan.
Gue belum selesai cerita.
Jadi Neng Ani cuma miss call aja, Pur.
Ya udah telepon lagi aja.
Udah, tapi nggak diangkat.
Itu mah kepencet doang kali.
Bisa aja Neng Aninya lagi sibuk.
Jadi gak sempet angkat teleponnya Pur.
Ya udah, coba lo telepon lagi.
Kalau kagak diangkat berarti bener omongan gua.
Dia kagak niat telepon lu.